Tanpa melihat agama atau suku, tapi sebuah fakta menunjukkan krisis kemanusiaan disertai kekerasan hebat di Rakhine State, Myanmar.
Menjadi ironis, sang pemimpin saat ini adalah peraih Nobel Perdamaian dan belum berhasil mengatasinya.
Bagaimana peran pemerintah Indonesia kemudian sebagai negara tetangga yang sama-sama tergabung dalam ASEAN?
Ikut memberi solusi dan mengurai akar masalahnya.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Profesor Hikmahanto Juwana yang merupakan Guru Besar Hubungan Internasional Universitas Indonesia.
Selamat malam Prof Hikmanto, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Ifdhal Kasim, tenaga ahli Deputi 5 Kantor Staf Presiden.
Selamat malam Pak Ifdal, terima kasih juga sudah hadir.
Dan ada Agus Sari yang merupakan salah satu penggagas petisi cabut Nobel Perdamaian Aung San Suu Kyi.
Selamat malam Mas Agus, terima kasih sudah hadir ya Mas Agus.
Baik, kita sudah simak sama-sama tadi apa yang menjadi permasalahan di Rakhine State sebenarnya di Myanmar bagian barat begitu ya.
Tapi saya ingin mengetahui terakhir langkah pemerintah Indonesia setelah terjadi.
Apa namanya, kekerasan yang terakhir ya, ketika disebut militan dari Rohingya pun menyerang pos-pos polisi di sana.
Kemudian dibalas oleh militernya dengan serangan balik yang membabi buta, bahkan ada korban anak-anak dan wanita.
Terakhir apa yang dilakukan Indonesia secara konkret? Karena desakan-desakannya makin banyak nih ke pemerintah Indonesia ya.
Baik, segera setelah terjadi peristiwa penyerangan pos pos polisi.
Dan kemudian diikuti oleh serangan balik.
Oleh militer pemerintahan Myanmar, Presiden langsung memberikan respon yang sangat kuat.
Kepada Menteri Luar Negeri untuk segera melihat situasi di Myanmar yang berkembang di.
Myanmar, kemudian memerintahkan segera menteri untuk melakukan dialog dengan pemerintahan Myanmar.
Termasuk dengan pemerintahan Bangladesh karena Sudah.
Sampai saat ini belum.
Sedang merencanakan akan.
Berkunjung ke Myanmar. Langsung.
Untuk melakukan pendekatan.
Dengan pemerintahan Myanmar secara langsung.
Dan yang sekarang sedang.
Dilakukan dan sedang berjalan.
Itu fokus pada bantuan kemanusiaan.
Jadi pemerintah Indonesia.
Saat ini sudah memberikan bantuan.
Yang begitu besar.
Jadi memberikan bantuan.
Tidak hanya terbatas pada obat obatan.
Membangun rumah sakit.
Ya, di Rakhine State. Sebelum.
Bahkan sebelum terjadi.
Pada tanggal 31 kemarin.
Inisiatif dari masyarakat Indonesia.
Yang tergabung dalam.
Kemanusiaan ke Myanmar.
Langsung ke Rakhine State.
Tapi benar tidak akses masuk ke Rakhine State?
Sebenarnya sangat dipersulit.
Oleh otoritas Myanmar sebenarnya?
Karena itulah pemerintah Indonesia.
Tidak mengambil sikap.
Yang apa yang disebut dengan.
Yaitu melakukan kritik secara keras.
Melalui media dan sebagainya.
Tapi pemerintah Indonesia.
Menekankan pada dialog yang konstruktif.
Dengan Agar bisa bantuan itu tetap bisa masuk maksudnya.
Bantuan kemanusiaan yang berjalan.
Dan menjaga kepercayaan dari.
Fokusnya ke korbannya begitu ya? Fokus pada.
Memang ada akar masalah yang harus diselesaikan.
Oleh pemerintah Indonesia.
Dan karena ini kan.
Mengganggu stabilitas kawasan.
Tapi ada juga.
Tindakan yang sekarang harus dilakukan.
Yaitu berupa bantuan kemanusiaan ini.
Masyarakat sipil yang menjadi korban.
Dari kekerasan ini kan harus segera.
Diberi bantuan, harus segera dilindungi.
Karena itu tekanan dari pemerintah Indonesia.
Saat ini adalah.
Meminta otoritas di Myanmar.
Untuk memberikan perlindungan kepada.
Warga sipil yang ada di.
Dan juga kepada pemerintah.
Rohingya masuk ke.
Bangladesh. Jadi tidak ditutup.
Bangladesh sendiri dari pantauan pemerintah Indonesia bagaimana? Sudah ada kemajuan.
Sudah ada kemajuan.
Dari pemerintah Bangladesh juga.
Karena pendekatan-pendekatan yang positif.
Dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Pemerintah Indonesia menghindari.
Bersuara keras, megafon diplomasi kita hindari.
Supaya menjaga akses.
Bantuan kemanusiaan bisa tetap lancar.
Dan dialog konstruktif.
Bisa dilakukan dengan.
Dengan Aung San Suu Kyi.
Kita harapkan dalam waktu dekat.
Menteri Luar Negeri.
Sementara ini kan baru berkomunikasi dengan.
Di sana.
Belum ke tingkat yang lebih tinggi, yaitu.
Dengan Aung San Suu Kyi-nya belum ya?
Belum, ya, itu yang diusahakan akan bisa.
Bertemu dan sehingga ada dialog yang lebih.
Konstruktif untuk menjaga perdamaian.
Anda mengamati tentu saja ini sudah cukup lama.
Sebenarnya ini kan bukan baru terjadi kemarin Agustus.
Kemarin ya penyerangan, tapi ini kan hanya berulang.
Lagi begitu. Nah.
Bagaimana Anda melihat upaya yang sejauh ini?
Peran pemerintah Indonesia begitu ya.
Dalam soal masalah.
Kemanusiaan di Myanmar karena.
Menarik juga seperti yang dikatakan oleh Pak Ifdal tadi.
Ini masalah di Myanmar ini bisa mengganggu.
Jadi gini, kalau saya melihat bahwa.
Ada banyak dimensinya.
Tadi kemanusiaan, ada masalah.
Nanti pengungsi yang melarikan diri.
Dari Myanmar dan kemudian.
Bisa ke negara-negara di ASEAN.
Indonesia, Malaysia, dan lain sebagainya.
Tetapi akar permasalahan.
Dalam perspektif saya.
Tidak pernah mengakui.
Etnis Rohingya sebagai warganya.
Itu yang jadi permasalahan.
Lalu yang kedua permasalahannya adalah.
Setiap kali ada konflik.
Tingkat masyarakat antar dua masyarakat.
Ini atau masyarakat.
Itu dijadikan alasan oleh.
Untuk melakukan tindakan yang tidak.
Proporsional dan menurut saya.
Sudah sampai kepada level.
Ini yang jadi permasalahan.
Tadi kita lihat wawancara Suci begitu ya.
Tapi menurut saya.
Pemerintahan suci karena sekarang.
Pemerintahan bisa menghentikan.
Kalau misalnya ada tindakan-tindakan.
Aparat yang berlebihan. Dan kita bisa lihat kok.
Di media sosial dan lain sebagainya.
Apa yang dilakukan oleh aparat.
Dan aparat tanpa sungkan-sungkan.
Apa yang mereka lakukan.
Menurut saya dalam konteks.
Apakah ketika Myanmar dipimpin oleh
Junta militer ataupun.
Aung San Suu Kyi yang.
Kita berharap nilai-nilai.
Kemanusiaan lebih dikedepankan dan lain sebagainya. Nobel perdamaian tadi.
Sama seperti ketika junta militer.
Di mata masyarakat.
Khususnya dari pemimpin pemimpinnya itu.
Dianggap sebagai bukan.
Mereka ini memang dianggap sebagai orang.
Bangladesh. Dan mereka.
Tidak pantas untuk ada di Myanmar.
Itu akar masalah itu ya.
Yang paling tidak menjadi fakta adalah.
Pemerintahan Myanmar tidak mau mengakui.
Etnis Rohingya sebagai bagian dari Myanmar. Betul sekali.
Dan memang pada suatu ketika.
Pernah pemerintah Myanmar.
Mungkin setelah ada tekanan dari.
Dunia internasional membuat.
Undang-undang yang memungkinkan etnis.
Rohingya itu menjadi warga mereka.
Tetapi dengan persyaratan yang sangat.
Luar biasa sulit. Sehingga.
Sekarang ini status mereka.
Adalah seolah olah tidak diakui.
Oleh pemerintah Myanmar.
Tidak juga diaku oleh.
Mana pun negara. Ya, Bangladesh pun tidak mau begitu. Bangladesh juga tidak mau.
Oleh karena itu.
Ini menjadi akar masalah.
Dalam perspektif saya.
Tanpa mengurangi rasa hormat saya.
Apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Kemanusiaan dan lain sebagainya.
Penyelesaian yang tuntas.
Tapi penyelesaian yang.
Masih kayak pemadam kebakaran.
Oke, tahun ini ada masalah.
Kayak begini diselesaikan kemanusiaan.
Tahun depan mungkin juga akan terjadi karena tahun-tahun.
Kemarin juga terjadi seperti ini.
Betul, belum lagi.
Saya khawatir bahwa apa yang dilakukan oleh.
Pemerintah sebenarnya untuk.
Menenangkan publik Indonesia.
Yang menginginkan bahwa.
Pemerintah melakukan tindakan.
Yang lebih dari.
Untuk etnis Rohingya. Dan publik Indonesia.
Karena mereka adalah Muslim.
Padahal sebenarnya akar permasalahan.
Ini bukan masalah agama. Tapi.
Masalah pemerintah Myanmar yang tidak mengakui.
Oleh karena itu saya.
Pembicaraan dengan pemerintah negara-negara.
Ini ASEAN malah ya, Anda mendorongnya untuk pemimpin-pemimpin ASEAN.
Tidak hanya dengan Myanmar saja ya?
Tidak hanya Myanmar saja, tapi untuk
Menekan pemerintah Myanmar.
Jadi melakukan semacam embargo ekonomi.
Pemerintah Myanmar mau mengakui.
Etnis Rohingya sebagai bagian.
Menjadi permasalahan dan terus terang.
Dengan permasalahan seperti ini.
Kan banyak negara terdampak.
Termasuk juga Malaysia, Indonesia.
Para pengungsi yang lari. Bahkan pemerintah.
Malaysia sekarang ini sudah mengatakan bahwa.
Mereka tidak akan menerima.
Keluar dari Myanmar.
Malah sudah begitu ya? Iya.
Dan terus terang di Indonesia memang.
Masyarakat kita mungkin yang di kota-kota besar.
Jakarta dan lain sebagainya menganggap bahwa.
Kita harus melakukan banyak hal.
Tetapi ingat, masyarakat.
Kita yang harus menampung mereka ini.
Permasalahan-permasalahan sosial baru. Sosial baru di sana.
Seperti bom waktu maksudnya akan.
Suatu saat juga bisa akan menjadi sebuah permasalahan.
Betul sekali. Jadi menurut saya.
Pemerintah dari negara-negara.
ASEAN melakukan tekanan terhadap.
Secara ekonomi misalnya. Secara ekonomi, ya.
Karena apa? Menurut piagam ASEAN.
Kita tidak boleh melakukan.
Intervensi urusan dalam negeri negara lain.
Dan Suki tentu akan mengatakan bahwa.
Ini urusan dalam negeri kita.
Dan yang kedua adalah pengambilan keputusan.
Harus konsensus ya bagaimana.
Bisa konsensus kalau misalnya salah satu.
Negara adalah yang bermasalah.
Seperti itu. Tetapi menurut saya.
Pemerintah perlu berikhtiar.
Untuk melakukan tindakan seperti itu.
Tindak apa upaya yang lebih ya, yang sekarang diapresiasi.
Tapi upaya yang lebih dibutuhkan.
Karena ini terus berulang dari tahun ke tahun.
Dan ini masalah berkaitan dengan.
Kejahatan internasional. Masalah.
Kejahatan terhadap kemanusiaan.
Baik, nanti soal petisi kita akan ulas lebih lanjut.
Sebenarnya apa sih Mas Agus Hari ketika
Saat itu menggagas.
Petisi mencabut Nobel Perdamaian.
Terhadap Aung San Suu Kyi begitu.
Bayangan Anda nanti ketika petisi ini.
Menjadi besar, lalu pengaruhnya akan seperti apa?
Nanti kita akan ulas setelah jeda berikut, tetaplah.
Di CNN Indonesia Prime News. Ya, permasalahan Rohingya ini tidak hanya menjadi perhatian pemerintah Indonesia.
Bahkan pernah melakukan membuka sebuah petisi untuk mencabut Nobel Perdamaian Aung San Suu Kyi yang saat ini menjadi pemimpin de facto begitu di
Myanmar. Kita akan langsung ke Mas Agus. Mas Agus, Anda menjadi salah satu penggagas saat itu ya petisi.
Petisi ini dimulai berapa tahun yang lalu?
2 tahun yang lalu kalau tidak salah. Sekitar 2.
Dan sekarang sudah tutup ini ya tapi.
Lama kan ya. Nah, yang ingin saya tanyakan begini.
Ketika Anda menggagas saat itu.
Ini kan karena melihat.
Sebuah hal yang sangat ironis.
Ketika pemerintah Myanmar.
Yang sebelumnya berada di tangan.
Dalam tanda kutip ya, orang memandang wajar.
Namanya junta militer akhirnya kekerasan terus yang.
Dikedepankan begitu untuk mengelola.
Tetapi saat itu ketika Aung San Suu Kyi.
Masuk sebagai sosok yang demokratis.
Mendapatkan Nobel Perdamaian Dunia.
Begitu, malah juga tidak ada.
Apa sih catatan Anda bersama teman teman yang lain?
Menggagas petisi ini tentang sosok Aung San Suu Kyi ini?
Ya, kami kan berangkat.
Dari kekecewaan atas.
Bu Aung San Suu Kyi itu.
Kami merasa bahwa ada.
Tapi ada pejuang sekaliber.
Dan itu dua hal yang sama sekali berbeda.
Dengan kaliber yang berbeda.
Jadi yang menjadi trigger.
Adalah pada saat.
Aung San Suu Kyi.
Bilang bahwa dia nggak sadar.
Bahwa dia harus diwawancara oleh.
Seorang Islam ya, seorang Muslim gitu ya.
Di filmnya Superman kalau nggak salah.
Itu kan ada yang mirip kayak gitu.
Waktu apa pacarnya Superman.
Mewawancara seorang apa.
Terduga teroris bilang.
Saya nggak tahu bahwa ternyata saya akan.
Diwawancara oleh seorang perempuan.
Terus pacarnya Superman bilang.
Saya bukan perempuan.
Saya jurnalis, katanya gitu kan.
Jadi hal seperti itu.
Jadi ini adalah sebuah statement yang.
Tidak respectful gitu ya.
apalagi oleh seorang prih nobel perdamaian
Oleh seorang penerima Nobel Perdamaian.
Jadi sebetulnya hal itu yang.
Yang saya kira membuat.
Kita merasa, or kami merasa.
Angsa Suci itu.
Tidak layak mendapatkan.
Kita hanya melihat Suci itu.
Hanya sebagai seorang politisi. Gitu ya.
Hanya sebagai seorang politisi.
Kan kita juga melihat.
Banyak cerita politisi yang pada saat
Dia tertindas. Dia luar biasa.
Pamornya dan dia.
Nilai-nilainya banyak dikedepankan positif.
Betul. Pada saat mejanya.
Pihak yang berkuasa. Ternyata juga.
Tidak berbeda dengan
Saya kira itu yang membuat.
Kami terpanggil untuk.
Mempetisinya. Jadi petisi itu.
Tersebar dan ditandatangani.
Oleh lebih dari 200 ribu.
lebih dari dua ratus ribu
Penandatangan dan itu kalau tidak ditutup.
Itu akan jauh lebih banyak lagi.
Akan terus berjalan apalagi terjadi lagi begitu ya persoalan.
Betul, kalau sekarang dibuka lagi saya yakin.
Akan bisa jauh lebih banyak.
Sebetulnya yang kita inginkan kan.
Pertama tentu saja perhatian.
Bukan cuma di Indonesia tapi juga di dunia.
Itu sebabnya petisinya dibuat di dua bahasa.
dalam bahasa indonesia dan dalam bahasa indonesia
agar diperhatikan internasional
Supaya semua orang memperhatikan dan juga mencari solusinya.
Tidak percaya bahwa solusi itu bisa.
Di dalam negeri Myanmar sebetulnya.
Myanmar membutuhkan bantuan.
Tadi lewat ASEAN.
Atau juga melalui.
Humanitarian seluruh dunia.
Lewat PBB atau lewat.
Masyarakat ke masyarakat gitu ya.
Karena ini betul-betul sebuah.
Kemanusiaan yang amat.
Ini dari sisi.
Dibongkar dari sisi politis.
Demokratisasi kekuasaan.
Karena Aceh misalnya ya.
Sudah menerima banyak sekali.
Pengungsi itu kan juga.
Bukan tanpa permasalahan sekarang ini.
Thailand itu sudah beberapa.
Tapi terus kemudian dibuang lagi.
Gitu kan di Karena ada dampak.
Dan sekarang Bangladesh.
Mencoba membuka pintunya.
Tapi saya kira itu juga bukan.
Tidak tanpa keberatan.
Jadi memang permasalahan ini harus.
Diselesaikan secara tuntas.
Dan secara permanen.
Teman-teman yang menggagas petisi saat itu.
Tentu saja sempat ada diskusi lah paling tidak.
Seperti itu kan.
Bagaimana mungkin tentu ketika seorang.
Aung San Suu Kyi ini menerima.
Nobel Perdamaian tentu saja.
Tidak sembarangan kriteria.
Yang diterapkan begitu artinya.
Dia pasti melalui hasil seleksi yang.
Luar biasa juga. Berarti adalah seseorang ini.
Sebenarnya Aung San Suu Kyi begitu kan.
Saya ingin mencoba melihat persoalan.
Di dalam Myanmar.
Sendiri, soal Rakhine State itu sendiri.
Apakah sebegitu kompleksnya mungkin?
Sehingga sampai seorang yang menerima.
Nobel Perdamaian itu sampai kemudian kesulitan.
Yang sangat bijak dengan nilai-nilainya tentunya.
Saya mencoba untuk positive thinking gitu ya.
Apakah memang persoalannya yang
Begitu kompleks sehingga dia harus.
Kemudian sampai kemudian berubah.
Sikapnya sehingga tidak bisa menemukan.
Solusi yang bijak dalam soal ini.
Karena ini persoalan juga terjadi sebelum.
Aung San Suu Kyi menjadi pemimpin di sana tentu saja.
Figur Aung San Suu Kyi yang memang tidak.
Sehebat itu, tidak sekaliber Nobel Perdamaian.
Tidak sekali berorang yang layak menerima.
Nobel perdamaian kalau menurut teman-teman.
Ya, saya kira statementnya.
Mas Indra yang terakhir itu benar bahwa.
Tidak sehebat yang diperkirakan sebelumnya.
Gitu ya. Jadi.
Pertanyaannya apakah beliau berubah?
Pada saat tertindas.
Pada saat sekarang berkuasa.
Mungkin tidak. Tidak berubah. Jangan-jangan.
Ini hanya memperlihatkan aslinya saja.
Permasalahannya kan memang betul betul kompleks.
Apa namanya, arakan atau.
Rakingnya sekarang ini.
Itu adalah sebuah.
Tempat ya dengan etnis.
Apa, dengan etnisitas yang.
Agak kompleks dengan.
Diversitas yang juga lumayan tinggi.
Di mana di situ ada.
Yang merasa mereka adalah.
Penduduk asli sana.
Tapi tidak diakui oleh.
Sementara mereka juga tidak merasa.
Sebagai orang Bangladesh kok gitu.
Sama sekali gitu ya.
Mereka memang mewarisi.
Budaya dan juga agama.
Dari Bangladesh, tapi mereka.
Tidak pernah merasa sebagai orang Bangladesh.
Ini kan sama dengan orang Jawa di Suriname.
Atau orang Jawa di Madagaskar itu.
Mereka nggak akan bilang saya orang Jawa.
Mereka orang Suriname atau Madagaskar kan gitu.
Walaupun karena kulitnya memang aslinya.
Keturunan Jawa begitu.
Betul. Jadi tadinya lewat.
Tadinya permasalahan etnis, kemudian ditambah.
Dengan permasalahan agama karena terus.
Punya peran yang cukup.
Besar di politik Myanmar.
Kan gitu bahwa.
Aung San Suu Kyi itu basis kekuatan.
Politiknya adalah Buddha gitu ya.
Melakukan sesuatu yang tidak.
Konstituen basis politiknya. Kepada.
Konstituen basis politiknya.
Mungkin tidak akan dilakukan oleh.
Oleh Aung San Suu Kyi.
Satu lagi. Berarti itu pemikiran politisi kalau begitu ya?
Betul, akhirnya kan yang saya bilang pada akhirnya.
Ternyata beliau hanyalah seorang.
Politisi. Yang permasalahan satu lagi.
Yang membuatnya tambah kompleks adalah.
Persoalan sumber daya.
Kan sekarang ada pipa gas tuh ya.
Itu sampai ke.
Perbatasan Cina. Dan kemudian.
Ada beberapa blok minyak yang sekarang.
Juga ada di sekitar sana.
Ini studi yang dilakukan oleh.
Gerakan Pemuda Ansor.
Itu memperlihatkan gitu bahwa.
Sumber daya alam yang.
Segitu banyak itu.
Gitu ya, mengurangi.
Ada faktor, jadi kompleks sebenarnya ya.
Kompleks sekali. Dan ini
Inilah apa ya.
Klasik permasalahan ini.
Itu kita nyebutnya itu kan.
Kutukan sumber daya. Begitu.
Ditemukan sumber daya alam yang banyak dan besar.
Konfliknya luar biasa.
Oke, baik, nanti kita akan lanjutkan lagi.
Bagaimana sikap pemerintah tadi?
Seperti yang dikatakan oleh Prof Hikmah bahwa.
Bersuaralah lagi, bersikaplah lagi.
Mungkin lebih keras, lebih tegas begitu ya.
Karena masalah ini sebenarnya hanya berulang siklus.
Tahunan mungkin jangan-jangan seperti itu.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Sekarang kita akan coba lihat lagi bagaimana pemerintah Indonesia bisa berbuat lebih banyak untuk ikut memberikan solusi permasalahan di Rakhine State, Myanmar.
Dengan negara-negara ASEAN yang lain yang punya concern hak asasi manusia itu Indonesia. Indonesia. Nah, karena itu.
Indonesia tentu akan mendorong. Tapi persoalannya kan Indonesia tidak bisa berbicara secara terbuka.
Langkah-langkah yang akan dilakukan. Artinya dialog yang konstruktif dengan komunitas ASEAN, dengan.
Otoritas ASEAN itu juga akan dibangun. Tapi tentu saran dari Profesor Hikmahanto itu terlalu maju bagi
ASEAN. Terlalu maju ya. Berarti sulit dilakukan, maksudnya sulit dilakukan. Karena mungkin kalau Untuk melakukan embargo belum ada ininya.
Presidennya ASEAN itu melakukan langkah yang sedemikian radikal seperti itu. ASEAN itu lebih.
Ya itu tadi berdasarkan.
Charter yang ada di ASEAN Charter itu kan memang sangat Asian values yang kelihatan gitu, yang menonjol.
Maksudnya Asian value itu bagaimana? Tidak Asian value itu ya tidak sangat teguh memegang prinsip non intervensi.
Non intervensi. Ya, kemudian sangat teguh dengan sikap pengambilan keputusan. Maksudnya akan ada dampak buruk kalau kemudian.
Seperti embargo ini kemudian dilakukan. Karena begini juga, ASEAN ini kan negara.
Yang heterogenitas politiknya tinggi sekali. Di situ ada negara demokratik, ada negara komunis, gitu ya. Ada.
Negara yang sangat tertutup, ya kan? Ada negara seperti Myanmar ini. Nah, karena itu sulit untuk membawa.
ASEAN ini pada satu sikap yang katakan melampaui ekspektasi dari negara-negara yang ikut di situ. Maksudnya usulan.
Itu tuh menjadi terlalu maju, sulit diterapkan. Ya, saya ambil contoh ya untuk melihat itu bagaimana sulit. Waktu
Membangun, membentuk Komisi HAM ASEAN, itu kan perundingannya lama sekali dan kemudian hasil.
Akhirnya dalam bentuk Komisi HAM ASEAN yang sangat kompromitis, yang bisa diterima oleh negara-negara.
ASEAN yang beragam.
Sistem politiknya ini. Artinya apa hasil yang kompromistis tadi seperti apa misalnya?
Komisi HAM ASEAN itu komisi yang tidak memiliki satu mandat yang cukup tegas.
Jadi artinya sekedar ada dong berarti ya maksudnya? Ya, akhirnya sekedar untuk menjadi forum mengangkat.
Isu-isu pelanggaran HAM di table gitu. Jadi tidak untuk melakukan investigasi misalnya, karena tidak ada kewenangan.
Itu diberikan. Karena non intervensi tadi sangat kuat dipegang prinsipnya. Iya, jadi memang ini ASEAN mungkin.
Memerlukan waktu yang lama. Tapi permasalahan di Rakhine State tetap bergulir dan kekerasan bisa terus terjadi. Ya, karena itu Bisa.
Dilakukan adalah sekarang kita bantu utamakan dulu keselamatan yang warga di sana dan hentikan.
Kekerasan sambil membangun komunikasi politik untuk membawa ke sana. Karena kan bagaimanapun.
Aung San Suu Kyi ini kan juga terikatlah dengan komitmen bapaknya. Kan bapaknya pernah menjadi
Presiden di Myanmar itu dan dianggap satu bapak bangsa di sana, memiliki pengaruh yang sangat.
Besar. Nah, dia justru pada masa dia itu orang-orang Rohingya itu diterima. Di masa ayah dari Aung San Suu Kyi. Ya, ada satu.
Penempatan yang lebih baik.
Warga Rohingya itu di masa rejim ayah dari Aung San Suu Kyi. Baik. Oke, baik. Prof Hikmah tadi sudah.
Dijawab atau dijelaskan memang konsep yang seperti yang disampaikan Prof Hikmah itu agak terlalu sulit.
Diterapkan kalau untuk konsep ASEAN yang sekali lagi garis bawahnya tadi memegang teguh asas.
Apa namanya non intervensi tadi. Ya, saya bisa pahami bahwa apa yang saya lontarkan ini tentu bukan hal yang mudah.
Saya menganggap bahwa ini merupakan upaya.
Karena yang kita hadapi sekarang ini bukan sekedar masalah urusan dalam negeri di Myanmar seperti saya katakan.
Tetapi ini sudah merupakan mengarah ke kejahatan internasional.
Kejahatan terhadap kemanusiaan, genosida, seperti itu.
Dan masyarakat internasional juga melihat seperti ini.
Pertanyaan bagi negara-negara ASEAN adalah apakah kita akan tetap berdiam diri?
Atau kita melakukan suatu upaya.
Bahwa upaya ini harus dikaji dari berbagai segi.
Saya katakan ya memang harus demikian.
Lalu apakah upaya seperti ini tidak dibicarakan dulu di antara negara negara ASEAN?
Iya, kecuali Myanmar tentunya.
Lalu kemudian apakah nanti Myanmar akan di.
Sampaikan misalnya hal seperti ini.
Tentu tidak terbuka begitu ya.
Jadi tekanan-tekanan itu sebenarnya sudah ada.
sudah berjalan juga sebenarnya
Tidak berarti bahwa harus dalam bentuk terus kemudian kita langsung Pengumuman.
Diumumkan secara resmi embargo gitu tidak?
Tidak seperti itu ya?
Tapi proses itu ada.
Dan kita harapkan bahwa di dalam proses itu ini bisa mengubah cara pemerintah Myanmar membuat kebijakan terhadap etnis Rohingya.
Karena terus terang masalah etnis Rohingya ini tidak karena permasalahan di Myanmar itu.
Itu berdampak tidak hanya ke negara negara di ASEAN, tetapi juga masyarakat dunia.
Dan menurut saya alangkah berdosanya negara-negara ASEAN ketika hal seperti ini terjadi, kita tidak melakukan suatu.
Padahal sudah tergabung dalam ASEAN, bukan negara sendiri sendiri yang tidak tergabung dalam sebuah ini ya.
Jadi dalam konteks itulah yang saya mengatakan bahwa memang harus.
Ada suatu sikap.
Ada suatu tindakan yang tegas ketimbang yang sekarang ini yang tadi Pak Ifdal katakan bahwa memang masalah penghentian kekerasan harus dilakukan.
Itu Anda setuju ya? Kemanusiaan.
Bahwa itu harus dilakukan.
Tetapi kan kalau misalnya itu yang dilakukan, hari ini selesai, tapi semacam pemadam kebakaran saja ya. Betul, akan muncul lagi.
baik nanti kita akan lanjutkan lagi
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Kita lihat pendapat Mas Agus Hari sekarang. Mas Agus, ketika petisi dibuat, sekali
Otoritas Myanmar melihat.
Atau mengutuk saya kira sudah banyak sekali ya dari berbagai pemimpin-pemimpin negara, tidak hanya Indonesia tentu saja, tentu dari negara-negara.
Negara tidak hanya ASEAN juga, itu sudah menyampaikan hal yang sama. Tetapi rupanya kalau soal mengutuk mengecam tidak menjadi apa namanya masalah bagi mereka, lalu apa lagi yang bisa dilakukan? Terutama misalnya petisi ini. Betul. Yang pertama adalah bahwa tekanan harus diperkuat gitu ya terhadap Aung San Suu Kyi, terhadap pemerintah.
Satu cara untuk meningkatkan tekanan itu. Kami sudah menyampaikan ini ke Komite Nobel Perdamaian, menyampaikannya ke pemerintah.
Tentu saja tidak bisa berbuat banyak karena komite ini kan independen, terlepas dari pemerintahnya, sehingga mereka juga nggak bisa melakukan apa-apa. Saya kira tekanan ini.
Juga bisa ditambahkan melalui misalnya statement langsung oleh Presiden Indonesia.
Dan orang Buddha sebagai aktor politik di Myanmar.
Gitu ya. Ini harus benar-benar dipisahkan.
Saya tidak percaya Buddha sebagai agama mengajarkan hal-hal yang sekarang terjadi di Myanmar.
Dengan demikian akan sangat kuatnya kalau ada tokoh-tokoh dunia di agama Buddha.
Yang juga bisa memberikan statement dan memberikan tekanan terhadap Aung San Suu Kyi.
Sekali lagi jangan membawa agama begitu ya.
Jangan membawa
Aktor politik yang mungkin kebetulan.
Betul. Nah, yang terakhir saya kira juga dari teman-teman Islam dan teman-teman Muslim di seluruh dunia juga gitu ya.
Bahwa ini bukan permasalahan agama gitu ya.
Jadi yang saya khawatirkan kan terjadi misalnya konflik seperti di India dan Pakistan.
Di mana pada saat orang Islam di Pakistan diganggu, orang orang Hindu di Pakistan diganggu.
Kemudian orang-orang.
Islam di India juga ikut diganggu yang hal itu mungkin terjadi.
kau khawatir ada dampak seperti itu juga ya
Saya khawatir dampak balas dendam persaudaraan seagama ini bisa terjadi.
Dan saya kira ini juga harus diredam.
Dan dengan demikian panggilan kepada teman-teman sesama muslim adalah kita cari solusi.
Bukan balas dendam.
Baik, bagaimana pemerintah menanggapi ini?
Saya kira sangat positif ya apa yang disampaikan oleh Pak Agus.
Bahwa pemerintah Indonesia juga punya concern yang sangat besar.
Mungkin nggak presiden dalam waktu dekat juga kemudian menyatakan seperti yang diharapkan oleh Mas Agus tadi.
Bahwa apa namanya bobot tekanan secara politiknya lebih besar gitu.
Itu sangat tergantung ya.
Itu sangat tergantung pada hasil kunjungan dari Menteri Luar Negeri ke Myanmar dalam waktu dekat ini.
Yang akan bertemu dengan otoritas di Myanmar di sana.
Menyampaikan sikap pemerintah Indonesia terhadap apa yang sedang berlangsung di Myanmar yang seperti siklus terjadi ya.
Hampir 2 tahun sekali pasti akan terjadi lagi.
Nah, sangat tergantung hasilnya apa dari pembicaraan itu.
Sehingga yang penting kan bagi pemerintah sekarang dialog ke depannya itu akan tetap terbuka.
Dan pemerintah Myanmar.
Juga membuka diri untuk dialog.
Karena sampai sekarang pemerintah di Myanmar untuk negara-negara lain dia tidak begitu mau mendengarkan.
Bagaimana mereka sangat reluctant dengan pernyataan-pernyataan PBB terhadap apa yang disampaikan oleh Sekjen PBB.
Dan juga pelapor khusus mengenai Myanmar yang baru saja.
Responnya sebenarnya tidak terlalu berpengaruh ya?
Ya, mereka sangat kalau dibawa berdialog dengan cara megafon diplomasi, mereka tentu tidak akan mau merespon dengan positif.
Hanya defensif saja. Karena ya.
Karena itu defensif yang keluar ke publik ya.
Nah, karena itu pemerintah Indonesia lebih mengambil langkah yang bagaimana melakukan constructive engagement dengan pemerintah Myanmar.
Yang menjadi pokok di Myanmar itu, pemerintah Indonesia juga bisa berkontribusi bagi soal etnis Rohingya di Myanmar yang demokratis sekarang.
Baik, kalau soal pengungsi yang kemudian sudah ada di Indonesia ini bagaimana kemudian perhatian pemerintah terhadap mereka?
Ya, pemerintah Indonesia memberi perhatian yang sangat besar ya bagi.
Pengungsi-pengungsi yang berasal dari etnis Rohingya yang masuk, apakah di Aceh, di Sumatera Utara dan di tempat yang lain.
Dan sampai sekarang masih menyediakan tempat-tempat penampungan yang bekerja sama dengan organisasi internasional.
Tapi sebelumnya pemerintah Indonesia sudah pernah juga tidak?
Kan ini karena bukan terjadi pertama kali sebenarnya.
Sebelumnya pernah tidak kemudian langsung berbicara dengan Aung San Suu Kyi?
Mungkin dari perwakilan Indonesia atau mungkin.
Ya, ada dialog-dialog.
Tentu menyinggung juga soal apa namanya, soal yang terjadi selama ini berkaitan dengan posisi dari etnis Rohingya di Myanmar itu.
Nah, tapi kaitan dengan kasus yang baru terjadi tanggal 26 Agustus kemarin.
Nah, itu memang belum ada pembicaraan.
Tapi sebelum-sebelumnya itu sudah ada pembicaraan-pembicaraan dengan Aung San Suu Kyi.
Sekarang kalau bicara soal apa namanya kepedulian negara-negara ASEAN.
Kalau menurut Prof Hikmah yang memantau persoalan ini.
Kira-kira seperti apa sih awareness mereka dari misalnya negara-negara lain selain Indonesia ya?
Tentu saja kita sudah mengulas tentang pemerintahan Indonesia.
Tapi bagaimana dengan negara negara yang lain?
Kan tidak mungkin juga ini menjadi tugas utama pemerintah Indonesia.
Misalnya seperti itu ya.
bagaimana anda melihat pemerintahan yang lain
Saya lihat misalnya apa yang disampaikan oleh Wakil Perdana Menteri Malaysia mungkin ya.
Mengatakan bahwa mereka tidak mau menerima etnis Rohingya yang melarikan diri dari Rakhine sekarang ini.
Jadi sudah menutup seperti itu.
Bukan karena Malaysia kita bilang kok Malaysia aneh ya.
Seharusnya kan solidaritas Islam itu dibangun dan lain sebagainya.
Bukan, karena memang dari pengalaman mereka.
Dengan menerima para etnis Rohingya ini.
Ini memunculkan berbagai masalah.
Di dalam negeri mereka.
Di dalam negeri mereka.
Mungkin Thailand juga tadi Pak Agus juga sudah menyampaikan.
Sempat menerima tapi kemudian di.
Permasalahan ini menjadi concern regional.
Dari berbagai negara ini.
Nah, oleh karena itu bagi saya melihat bahwa ini momentum bagi pemerintah Indonesia.
Kalau mereka ingin membicarakan permasalahan.
Permasalahan ini di antara negara-negara ASEAN untuk mencari solusi jalan keluar yang bisa tuntas.
Nah, ini yang saya anggap sebagai momentum.
Belum lagi masyarakat dunia.
Masyarakat dunia sekarang masalah seperti ini tidak mungkin diselesaikan di Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Justru Perserikatan Bangsa-Bangsa berharap besar bahwa mekanisme di ASEAN itu bisa menyelesaikan permasalahan ini. Oleh.
Karena itu apa pun keputusan yang diambil oleh ASEAN, saya yakin akan mendapat dukungan dari dunia.
Dan bagi kita Indonesia, tentu Indonesia bisa mengambil inisiatif ini.
Seperti tadi Pak Ifdal katakan bahwa Indonesia ini dianggap sebagai leader di negara-negara ASEAN.
Cukup berpengaruh ya.
Baik, kita harap nanti seperti apa pemerintah Indonesia mampu berperan seperti yang dikatakan oleh Pak Ifdal.
Bahwa memang Indonesia ini cukup sangat berpengaruh begitu.
Bagi negara-negara ASEAN. Semoga dalam konteks Rohingya ini bisa memberikan salah satu sumbangsi dan solusi terbaik.
Sehingga tidak terjadi lagi kekerasan kemanusiaan, begitu, masalah kemanusiaan di Myanmar.
Terima kasih sementara waktu Pak Ifdal Kasim.
Kasih Prof Hikmah dan Mas Agus telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir, tetaplah bersama kami.